Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut pembatalan penerbitan HGB Pulau Reklamasi adalah atau sudah sesuai aturan yang berlaku.
Ia menyebutkan ada kecacatan administrasi pada penerbitan HGB sebelumnya.
Gubernur Anies Baswedan mengungkapkan ada aturan yang menjadi dasar pembatalan sertifikat hak guna bangunan pada proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Rujukan hukum yang dimaksud adalah pasal 103 dan 104 Peraturan Menteri Agraria dan Badan Pertanahan Nasional Nomor 99 Tahun 98.
Berdasarkan aturan itu, Anies meyakini permintaan pembatalan HGB adalah sah karena terdapat kesalahan administrasi dalam penerbitan HGB sebelumnya.
Kemenangan tersebut. Kita bergerak berdasarkan peraturan, kita bergerak berdasarkan undang-undang.
Dan kita ingin menegaskan.
Bahwa ketika ada cacat administrasi, maka pemegang otoritas wilayah berhak untuk melakukan review ulang.
Dan itu yang kita kerjakan.
Dan kita sendiri menyadari bahwa ini adalah sesuatu yang menarik perhatian masyarakat.
Tetapi kita tahu persis bahwa aturan yang kita gunakan adalah aturan yang memang.
Selama ini pun sudah sering digunakan.